Duh, kok sepi banget toh?
Padahal udah 3 hari tuh bolak-balik, bolak-balik.
Masih aja sepi.
Kalau begini caranya.
Aduh, ngabisin bensin.
Yang ada juragan RT.
Nanyain, mana setorannya, mana setorannya.
Jadi merinding begini ya?
Jangan gitu, makannya pelan-pelan. Ini ada mama.
Kok bisa diem banget?
Mami cabut nih baterainya. Eh, jangan, kan dia bukan boneka.
Habis gak mau diem banget kan malu.
Ya kalau mau pipis ke belakang atuh.
Jangan di sini ntar ngawur.
Maksudnya ngompol. Bau juga.
Eh, bau juga.
Ya udah, ya udah kalau mau pipis pipis cepetan ke dalam.
Nanti ngawur lagi di sini.
Ada apa sih? Ada hantu di sana. Iya, ada hantu. Ih, serem. Iya. Di mana? Di situ.
Mana sih? Gak ada apa-apa juga.
Ini ada Mama Rafa apa sih? Kok teriak-teriak?
Tadi kita lihat.
Iya, Mami, jangan-jangan itu hantu kayak meninggal di angkot cepat.
Anak-anak cuma bercanda. Iya. Tapi maaf ya, salah momen.
Kalian teh kalau ngomong hati-hati atuh.

Lihat katanya bukan hantu mungkin.
Setiap servis juga pasti tepat waktu. Suku cadang juga yang paling bagus.
Orisinil. Tapi kenapa bisa celaka? Ini saya yakin. Pasti ini human error.
Karena memang manusianya yang salah.
Saya ingatkan lagi sekalian sama kalian. Untuk nyetir harus lebih hati-hati.
Utamakan keselamatan penumpang.
Jangan main-main, jangan macem-macem.
Kalau ada yang macem-macem,
Saya akan pecat.
Iya, Pak RT.
Ya sudah, kalian narik lagi deh.
Ai si Jarwo ka mana?
Waduh, embuh Pak RT, saya nggak tahu.
Tapi gini, Pak RT.
Beberapa hari sebelum kecelakaan, Pak RT.
Gerak-gerik si Jarwo itu kayak mencurigakan gitu, Pak RT.
Kayak aneh gitu, Pak RT.
Aneh gimana maksudnya?
Gini Pak RT, kayaknya ada sesuatu yang disembunyiin Pak RT.
Mukanya itu kayak orang ketakutan, Pak RT.
Ketakutan gimana? Saya makin nggak ngerti nih teh, makin nggak ngerti.
Ya pokoknya saya juga nggak tahu, Pak RT. Pokoknya aduh, muka itu sedih galau, Pak RT.
Ya udahlah, gini aja.
Saya tugaskan kamu untuk mencari si Jarwo sampai dapat.
Kalau udah dapat, bawa ke saya. Saya pengen ngomong sama dia.
Siap, Pak RT, laksanakan.
Mari Pak RT. Iya. Assalamualaikum.
Hati-hati nariknya, sing berkah.
Astagfirullah, ada aja ini.
Kok sepi banget toh?
Padahal udah 3 hari tuh bolak-balik, bolak-balik.
Masih aja sepi.
Kalau begini caranya.
Aduh, ngabisin bensin.
Yang ada juragan RT nanyain, mana setorannya, mana setorannya.
Boro-boro setoran.
Ngomong-ngomong, jadi merinding begini ya.
Ayah Nano ada apa?
Ada penumpang tuh.
Cewek cantik lagi.
Siapa tahu jodoh.
Tadi perasaan lihat ada cewek di sini loh. Kok tiba-tiba nggak ada ya?
Tadi di sini tadi tuh.
Tadi kan aku nyupirnya sendirian, nggak ada penumpang.
Lah kok sekarang tiba-tiba di depan ada penumpangnya?
Ngilang lagi. Tadi di sini. Dia.
Sekarang nggak ada.
Tadi ada cewek di depan, terus pindah ke sini.
Sekarang di belakang.
gak ada apapun
Tolong, Bu.
Kenapa? Kok pucat gitu sih?
Pakai nanya, pucet kenapa?
Ya jelas pucet.
Tuh kan.
Jadi gitu ya Pak Rete, saya minta tolong diurusin ya.
Ya selama berkasnya lengkap, saya langsung urusin.
Oke, saya cari heula. Saya pamit ya, Pak Rete.
Ini Pak RT. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini Pak RT, tadi saya lihat hantunya Ika di jalan, Pak RT.
Iya, gini Pak RT, kalau Pak RT nggak percaya, coba Pak RT tanya sama Rafa, sama Ali, Pak RT.
Terbalik, terbalik, terbalik. Itu Ali, ini Rafa. Gimana sih?